Kita masih melihat iring-iringan Capres Petahana Joko Widodo dan Ma'ruf Amin menuju kantor KPU.
Kalau tidak salah Jalan Tengku Umar ini ya. Ini bundaran Tengku Umar.
Jadi hanya menggunakan kendaraan standar standar saja, mobil dan iring-iringan pengawal presiden.
Untuk membawa kedua orang calon presiden dan calon wakil presiden ini mendaftarkan diri.
Capres cawapres pertama yang mendaftar hari ini.
Sudah sebentar lagi ya tampaknya akan tiba.
Prosesnya sendiri sih tidak akan berlangsung terlalu lama, tidak hampir 1 jam.
Biasanya selebrasinya para pendukung itu yang kemudian memakan waktu.
Tapi kita melihat.
Mungkin juga karena Jumat ya?
Karena Jumat mempersiapkan sholat Jumat. Oh ya,
Jangan sampai nanti timbul statement-statement negatif, dasar ini, dasar itu.
Lama-lama kiai ditarik-tarik supaya terlambat.
Terlambat datang ke masjid dan lain sebagainya.
Tapi KPU kan bikin peraturan juga.
Oh, jumlah yang masuk.
Yang masuk sekitar seratusan kalau tidak salah.
Taman Suropati, relawan sudah siap menunggu di pinggir jalan.
Ini sekali lagi semacam.
Kalau saya menjadi Kiai Ma'ruf, saya masih terkejut hari ini.
Karena seperti yang dikatakan oleh Ma'ruf tadi.
Malam, saya diminta untuk menjadi cawapres alternatif oleh Jokowi.
Jadi ada garis bawahnya.
Ya memang alternatif karena sudah ada yang nunggu di seberang pelataran.
Dan alternatif itu akhirnya menjadi yang utama.
Nah, ini juga menarik untuk kita telisik apakah Kiai Ma'ruf sudah menyiapkan segala.
Karena mengurus ke PN untuk surat tidak pailit dan lain sebagainya itu butuh proses satu hari sendiri.
Karena itu yang saya pelajari dari Pengadilan Negeri Sleman kemarin.
Ada yang mengurus surat dan lain sebagainya.
Kita nanti coba Tapi kayaknya nggak dipakai itu.
Dari PSS Sleman. Kita nanti coba akan tanya rekan kita di KPU ya, jika nanti rombongan sudah tiba.
Karena memang biasanya ada tenggang waktu untuk perbaikan berkas.
jadi yang paling penting adalah
Sebenarnya ketika pendaftaran itu adalah.
Surat bukan datang saja.
Surat oleh partai pengusung.
Karena syarat utamanya adalah itu.
Itu yang penting.
Mungkin ada syarat pelengkap dokumen.
Nah, jika surat keterangan tidak pailit disampaikan tapi tidak ada ketum yang tanda tangan, selesai juga, Om Vito. Iya.
Itu yang akan diperiksa.
Ketum dan Sekjen harus sama-sama menandatangani.
Kalau pengusung satu partai saja kan tidak bisa tentu saja.
Ya, karena tidak ada partai yang jumlahnya sampai segitu. Iya.
Sambil bertanya-tanya karena saya melihat biru tadi, warna ini partai kalau bukan pengusung tadi pendukung ya Mas ya?
Tapi kan nilainya menjadi apa ya, nilai negosiasinya kan menjadi sangat lemah ketika hanya masuk dalam kategori partai pendukung.
Kalau misalnya menjadi partai pendukung, seandainya menang pun ya jadi kelas dua.
Jadi ibaratnya fasilitas yang dia dapat, privilege yang dia dapatkan dalam gerbong koalisi tentu akan berbeda.
Tentu saja ada dinamika politik, suatu saat bisa naik juga, bisa berubah.
Yang di luar aja bisa masuk lagi.
Dulu misalnya Golkar gitu 2004, 14 sorry, terakhir bisa nyambung ke Pak Jokowi lagi.
Seperti itu contohnya.
Jadi ada dinamika juga.
Tapi paling nggak pada tahap awal tentu beda ya, beda treatment dari.
Pasangan capres cawapres saya pikir akan beda sekali.
Karena siapa yang berjuang dari awal?
Kalau istilah yang menarik itu yang disampaikan PKS, teman-teman PKS dulu itu ada koalisi de facto sama de jure.
Mungkin itu yang membedakan apa istilahnya ini benar benar partai pengusung kira kira mau bilang begitu, yang ini pendukung seperti itu.
Tapi kalkulasi politik enaknya Demokrat merapat ke mana?
Ya tentu begini.
Demokrat ini partai yang
Dari awal selalu memposisikan di tengah.
Tapi kalau kemarin saya lihat ini kecelakaan politik sebenarnya.
Karena tidak terlalu mulus jalannya di kubu Jokowi.
Justru malah idealnya lebih confident lagi kemarin, mungkin lebih berani ya membuat negosiasi atau apa pun.
Tapi saya lihat ada kecelakaan politik yang malam-malam Twitter beredar itu. Itu.
Makanya saya mau bilang semarah marahnya orang marah jangan sampai.
Masuk ke dalam kardus juga. Gitu.
Dan baru kali ini kardus menjadi kata yang ikut merubah konstelasi dalam.
Sebelumnya ada yang menarik juga.
Jadi memang Demokrat ini juga sering menelurkan terminologi terminologi unik ya.
Pertama Lebaran Kuda kan, kita masih ingat Lebaran Kuda. Kuda itu.
By the way, Pak Jokowi dan Pak Maruf sudah masuk ke dalam gedung KPU.
Kita menunggu rekan-rekan yang ada di KPU untuk menyampaikan perkembangan terkini di sana.
Ada beberapa orang.
Budi Adiputro, apakah sudah bersama kita dari lokasi?
Kita lihat gambarnya sudah merapat.
Ini calon presiden petahana.
Datang dengan kendaraan biasa saja.
Tidak becak, sepeda, atau kabarnya akan naik chopper kemarin.
Naik mobil saja biasa.
Tentu saja didampingi oleh.
Calon wakil presidennya dan partai pendukung.
Mas Nyarwi tadi mendengar ada 10 partai pendukung ya?
Kita masih tunggu itu.
Itu tentu kalau itu benar-benar 10.
Jadi Partai Demokrat muncul di situ.
Tapi kita belum dapat kabar seperti.
Kita mencuri kabar dari Twitter juga belum ada tanda-tanda yang biasanya berbunyi nyaring.
Kita lihat bersama ini pasangan.
Jokowi Ma'ruf tiba di gedung KPU.
Bagi Anda yang baru saja bergabung bersama kami, khususnya para pemirsa Trans TV, selamat bergabung.
Kami menghadirkan breaking news spesial.